Nak, maafin Papa, tapi Papa janji. Papa janji. Papa janji akan jemput kamu, nak. Papa janji, nak. Papa janji akan jemput kamu, sayang. Dev, kalau kerja tuh yang cepet, kenapa sih lemot banget kamu nih?
Dengar ya, sekarang dewa penyelamat kamu tuh nggak ada.
Jadi kamu jangan macem-macem sama Mama.
Jangan membuat Mama kesal.
Buat Mama kesel lagi.
Makanya mata tuh dicuci dulu.
Kalau mata perih dicuci, kerja aja sambil merem.
Awas aja kalau piring ada yang pecah.
Kita mau pergi ke rumah Om San.
Dengar ya, di rumah Om San, kamu tuh harus rajin.
Jangan bikin malu Mama.
Jangan diam aja.
Wah, rumahnya Om Sam jauh nggak?